Timnas Indonesia kembali menjadi runner-up dalam ajang Piala AFF setelah kalah agregat 6-2 dari Thailand.
Lalu bagaimana evaluasi dan kelanjutan Shin Tae-yong sebagai pelatih timnas?
Tim Liputan CNN Indonesia telah melakukan wawancara khusus bersama Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan.
Mengenai evaluasi dan dukungan bagi timnas Indonesia.
Thailand memang dia tim senior sudah lama, sementara timnas kita juga banyak yang muda-muda.
Kemudian harus menjadi catatan bagi publik ya, bahwa Indonesia ini baru melaksanakan kompetisi baru 4 bulan ke belakang. Ya. Jadi baru 4 bulan loh. Ya. Padahal Vietnam tuh kompetisinya udah dari tahun 2020, sebentar COVID tetap dia jalan. Thailand juga demikian, negara-negara tetangga lain demikian. Artinya apa? Kita ketinggalan pembinaan cukup.
Kita hampir berhenti itu 537 hari, hampir setahun 8 bulan. Artinya mereka tidak ada areal untuk mengasah performanya menjadi pemain yang baik. Karena mereka di klub semua nih.
Di PSIS Semarang, Liga Kambuaya di Surabaya, itu kan nggak main. Mereka nggak ada atmosfer untuk bisa latihan, untuk bermain dan sebagainya. Itu pun dengan 4 bulan kita.
Kompetisi, kemudian hanya lakukan training center atau TC atau latihan hanya 2 minggu, sudah menghasilkan demikian luar biasa gitu. Mungkin kalau kita
Kompetisinya jalan, kemudian mereka bertemu juga lama, mungkin lain lagi mungkin bisa juara menurut saya. Karena apa? Mereka akan matang gitu. Ini mereka baru ketemu juga, sementara juga kita hanya dikasih 2 orang dari tiap klub kecuali.
tim tim tim tim tim tom
Meskipun hanya di runner up, tapi dengan persiapan yang kurang, kerjasama yang antar mereka, antar individu yang tidak cukup lama, dengan pemain yang baru datang. Nah, dia kan juga baru nyusul ke Singapura itu. Belum Egy juga baru datang, Elkan Baggott. Coba kalau udah jauh-jauh hari.

Asia menurut beberapa pengamat sepak bola yang ada. Jadi luar biasa ya, kita apresiasi lah ke anak-anak ini di bawah pengasuh atau pelatih Shin Tae-yong ya. Dari kami catatan, mereka kan nanti kembali istirahat ya kalau ada karantina ya. Setelah itu kami akan rapat pasti dengan Shin Tae-yong, dengan Exo untuk bisa memaparkan pencapaian yang berhasil dari Piala AFF dan apa yang kekurangan kelebihannya. Tentunya mereka ada catatan, bagi kami jelas, yang jelas pemain muda ini potensial ya catatan kami, sehingga mereka.
Kita kawal terus di klub-klub yang nanti akan kembali. Maka kembali ke klub kan. Kita titipkan mereka ke klub, memang di-hire oleh klub, titip kepada pemilik klub agar betul-betul mereka dijaga gitu, ya. Kegiatannya, latihannya, porsinya, makannya, lain sebagainya, lain sebagainya ya. Catatan lain adalah kita harus mempersiapkan kembali untuk Piala
Di Kamboja. Kita akan serahkan ke Shin Tae-yong, siapa pun pemain yang akan di-hire, itu Shin Tae-yong yang akan tahu. Karena memang kita tidak
Boleh masuk dalam.
Bagaimana pelatih untuk mengair.
Pola permainan pertandingan.
Jadi catatan lain tentunya.
Agar mereka ditingkatkan.
Skill yang ada. Kalau mental sih.
Sudah oke lumayan yang.
Mereka tidak kenal menyerah, tapi ada.
Pada leg pertama.
Mental cepet jatuh begitu kemasukan.
Itu harus diperbaiki ya.
Tapi insya Allah lah, di leg kedua juga mereka bangkit.
Meskipun akhirnya kita
Tertinggal 2-1 mereka masih bisa.
Mengejar kembali. Jadi itu mental yang demikian.
Yang perlu dibangkitkan.
Kemudian fisik pasti harus ditingkatkan kembali.
Meskipun kita lihat sudah cukup bagus.
Yang lain-lain ya mungkin.
Banyak masih kesalahan passing-passing.
Yang tidak akurat dan sebagainya.
Itu catatan kami. Tentunya kita akan combine dengan
Pendapat Shin Tae-yong dalam rapat.
Dengan tim kepelatihan.
Kita sepakat beliau pelatih yang profesional ya.
Saya cukup dekat dengan dia.
Jadi dan saya cukup memberikan kewenangan penuh.
Kepada yang bersangkutan untuk.
Memajukan timnas kita ya dengan.
Pola strategi dengan roadmap yang bersangkutan.
Jadi ada tiga kategori yang menjadi catatan yang bersangkutan.
Yang selalu saya tahu dari cara dia melatih.
Pertama adalah mental.
Yang saya sampaikan tadi, mental itu mental juang.
Mental tanpa menyerah dan sebagainya, itu nomor satu.
Dan sudah dibuktikan ya, meskipun masih ada fluktuasi.
Nurun naik, tapi sudah dibuktikan mereka tidak punya.
Kenal menyerah. Waktu lawan Vietnam kita defense.
Bertahan, tapi digempur dia tidak pernah kena menyerah. Ya.
Nah, artinya luar biasa ya.
Kemarin juga pada leg kedua juga demikian kita lihat.
Yang kedua adalah disiplin.
Cara bermain disiplin makan, disiplin waktu.
Disiplin latihan, semua disiplin lah.
Latihan telat sedikit, anak-anak telat mungkin 2 jam tidak datang, coret.
Kenapa saya tanya kok demikian ketat?
Ya karena untuk membangun timnas yang baik.
Untuk menjadi teamwork yang bagus.
Kalau yang tidak disiplin dibiarkan, maka akan menular ke yang lainnya.
Itu Sintong sampaikan.
Berikutnya adalah fisik.
Fisik itu penting untuk menopang.
Permainan 2 kali 45 atau 2 kali 60. Persebaya.
Menit, bahkan.
Menit. Kita lihat kemarin lawan Singapura, ya. 120 menit.
Tapi anak-anak masih juga bisa terus bermain dengan fit ya.
Jadi artinya memang peningkatan itu yang menjadi catatan bagi kami.
Bahwa Shin Tae-yong luar biasa.
Yang lain adalah skill, taktik, strategi itu luar biasa.
Sehingga catatan kami dari awal memang kami
Tetap akan melaksanakan kontrak panjang.
Bersangkutan karena roadmap-nya demikian.
Ini catatan untuk
Panitia.
Ke depan mungkin agar bisa diperbaiki nih.
Diberikan makanan tambahan oleh.
Manajer Pak Sumarji di sana.
Yang menempel dan oleh teman-teman pelatih.
Katanya kurang nggak makanannya?
Alhamdulillah sudah cukup karena memang ditambahkan juga ya.
Nasi kotak tuh memang di dalam kotak.
Situasi memang semua sama.
AFF memberikan aturan.
Semua dalam kotak karena tidak bisa makan.
bersama-sama seperti waktu saat.
Tidak situasi COVID itu.
Tapi bisa termasuk yang lain juga.
Adanya komplain dari kita.
Kepada pihak panitia.
Dan pemerintah Singapura karena empat pemain.
Tadi malam tidak bisa main dan diberikan.
Pemberitahuan malam sekali.
Menjelang besoknya akan bertanding.
Itu kita sudah ajukan surat banding.
Ke AFF dan mungkin saya akan.
Menyampaikan kepada FIFA juga.
Untuk ini agar tidak terulang kembali.
Ya kalau mereka ada masalah.
Tentunya kenapa baru sekarang kan gitu.
Itu komplain kita ya.
Untuk FIFA mungkin menyusul, kita akan.
Dulu apa surat yang kita lakukan ke FIFA.
Sehingga kita merasa tidak dirugikan.
Seperti kemarin karena kita sudah membayar.
Denda, kalau tidak main tidak boleh.
Main juga gitu ya. Kenapa?
Baru 10 hari tidak bisa main. Itu pendapat.
Dari kami, tapi nanti terserah bagaimana.
Yang memutuskan, yang jelas kan ini sudah lewat juga.
Namun ini menjadi evaluasi agar jangan terjadi.
Lagi, apalagi kepada tim-tim lain.
Kita sudah cukup dirugikan.
Tidak ada pemain yang defender yang.
Harus menjaga tadi malam sebetulnya.
Di antaranya Evan Bagot salah satunya ya.
Sesaat setelah ini kembali.
Kita akan diskusi dengan.
Dengan pelatih, dengan.
Direktur teknik, kemudian dengan
Deputi sepak bola ya dengan EXO.
U23 di AFF di Kamboja.
Nanti Shin Tae-yong, tapi tentunya.
Saya menginginkan pemain-pemain yang masih di bawah 23.
Bisa memperkuat tim kita.
Tapi kita akan komunikasi dengan.
Gimana yang berkaitan di kontrak.
Di klub-klub yang ada. Mudah-mudahan.
Bermain kembali seperti Egy yang.
cukup potensial dan.
Ikang Bagus di bagian bertahan.
Juga cukup bagus, mempunyai tinggi yang.
Luar biasa tahun 96 mungkin paling tinggi.
Di antara pemain yang ada di AFF.